Ini Bu Ayu nih ya, mau ngasih 1 miliar buat kita.
Tapi ada tapinya nih, Bang, ya.
Dan masalahnya nih sekarang nih, gue lagi nyari siapa yang cocok jadi anaknya Bu Ayu.
Dan tapi lagi masalahnya sekarang gue tuh nggak bisa ngubungin Bu Ayu.
Alamat rumahnya juga nggak tahu.
Foto ini aku yang fotoin sendiri.
Tapi malah kamu kasih ke aku lagi fotonya.
Bimo, kalau aja kamu tahu, aku sengaja ngasih karyanya Badai.
Supaya aku bisa bikin kamu ngaku kalau sebenarnya kamu itu adalah badai.
Jaga hadiah dari kamu.
Iya, tapi kamu mau bantuin aku nggak?
Bantuin aku buat nyari tahu siapa itu Badai sebenarnya.
Dina dari dulu kayaknya nggak pernah nyerah.
Selalu pengen tahu siapa itu Badai.
Nanti aku bantu ya.
Bidadari, kalau cari badai mah mending sama Justin aja.
Ya sama Bimo. Bimo mah cemen.
Jangankan badai, angin sepoi-sepoi takut dia bidadari.
Makasih ya Justin, tapi aku sama Bimo aja gak apa-apa.
udah udah masukkan minat anak orang
Bi.
Aku berani loh bidadari.
Kamu kenapa kok dari tadi diam
Aja. Yaudah yuk, kita mendingan langsung masuk ke dalam kelas.

Ini Bu Ayu nih ya, mau ngasih 1 miliar.
Buat kita. Tapi ada tapinya nih, Bang.
Dan masalahnya nih sekarang nih,
Gue lagi nyari siapa yang cocok jadi anaknya Bu Ayu.
Dan tapi lagi masalahnya.
Alamat rumahnya juga nggak tahu.
Makanya lo kalau nggak tahu tanya sama gua.
Jangan diem diem aja.
Gue bakal ngasih alamatnya Bu Ayu ke lo.
Asal lu mau bagi duitnya sama gue.
Lo tenang aja, Bang.
Pokoknya nanti kalau dapet,
Kita bagi dua. Hah?
Tahun kita menikah, Mas.
Baru kali ini aku curiga begitu besar sama kamu.
Selama ini kamu adalah orang yang paling.
Aku percaya dalam hidup aku.
Kepercayaan itu sudah mulai terkikis semenjak telepon dari wanita itu.
Hai, bonekaku ini ingin ketemu sama pasangannya loh.
Terus tadi kau bilang kamu ingin selalu ada buat aku.
Tapi kamu juga perhatian sama Dina.
Malah yang sebenarnya aku pikirin, Dina yang cocok sama kamu.
Yakin. Lagian sih kamu dari tadi ngapain?
Pokoknya Dina nggak boleh sampai tahu.
Keren kan gue? Udah.
Ganteng, romantis juga.
Kayak kuburan baru.
Bim, gua titip bentar ya.
Mau ke kamar mandi.
Kalau gue bawa nanti bunganya buat toilet.
Sama Bimo. Sebenarnya sih cuma pengen pamit doang.
Kamu baru beli bunga?
Pasti kamu beli buat aku ya?
Bimo kasih Dina bunga.
Makasih banyak ya, Bimo.
Tadi Dina kasih karyanya Badai.
Sekarang Bimo balas dengan bunga.
sebenernya mereka berdua yang sama
Apa sih? Mereka bukan.
sebenernya mereka berdua tuh ada apa sih

Udahlah, mendingan kamu pulang aja ya.
Kamu udah janji sama ibu.
aku mau balas
Eh, Bidadari Dina suka sama bunganya?
Itu tuh bunga dari Justin buat bidadari.
Loh, jadi bunga ini dari Justin bukannya dari Bimo?
Iya, tadi aku mau jelasin ke kamu, terus kamu langsung ambil bunganya.
Aduh, Justin, aku tuh sebenarnya alergi bunga.
Jadi kamu simpen aja ya bunganya.
Aku tuh sebenarnya.
Sekarang nih ada kuliah lagi.
Jadi aku pergi dulu ya.
Bimo, aku pergi dulu ya.
Emang ada ya, Bim?
Orang alergi dadakan, Bim.
gak jangan dulu ya
Duh, ini bunga buat siapa ya?
Mau bunga gak, Mbak?
Ini, Bu, tempat jualan sepeda bekasnya.
Masih bagus ya?
Bu, cari sepeda, Neng.
Ini harganya berapa ya, Mas?
Kalau yang ini 700 ribu, Neng.
Ada sih, Neng, yang harga di bawah 700 ribu.
Ini, Neng, 300.000. 300?
Ini seriusan 300 ribu?
Masih layak pakai.
Cuma catnya aja yang sedikit karat.
Walaupun cuma 300, Bu.
Tapi ini masih bagus banget.
Paling cuma catnya doang kok yang rusak.
Kan lumayan, Bu.
Sisanya buat kita modal.
Kalau misalkan kita udah dapat untung,
Baru deh nanti ganti yang baru.
Iya, terima kasih ya, Bu.
Semoga awet sepedanya.
Pegangan, Bu, yang erat, Bu.
biar gak jatuh
Toh. Ya.
namakan kita selalu yang kind
Alhamdulillah sampai rumah.
Kalau gitu Meka mau pergi ke tempat kerja ya.
Oh ya udah, hati-hati.
Ibu juga mau langsung ngerjain itu.
Sepeda rongsokan dari mana nih?
Besok mau dagang keliling susu kedelainya.
Habis dari mana sih, Bang?
Ya elah, dak.
Gue tadi ada urusan, dah.
Kenapa sih lu nggak percaya sama laki sendiri?
Ini besi jadul dari museum mana nih?
Pakai taruh depan rumah lagi.
Ya mau taruh di mana lagi, di kamar?
Ini ya, Dak, cocoknya nih ya. Nih.
Dijual juga kagak laku, tau nggak?
Bikin rusak pemandangan rumah aja tau nggak?
Selalu Bang, Bang.
Bantu gue dong.
Udah.
Lu gitu banget sih dah.
Ngapain juga sih lo?
Udah lu bantuin laki lu dong.
Ayu hanya masih marah sama aku.
Sampai telepon aja nggak diangkat sama dia.
Tapi aku gak boleh putus asa.
Lama-lama dia pasti akan luluh.
Terorku kemarin pasti sangat menyakitkan untuk Ayu.
Tapi aku nggak boleh berhenti begitu saja.
Aku harus cari senjata lain untuk benar-benar menghancurkan mereka berdua.
Aku